Cerita dalam bahasa Indonesia.
Datanglah sang harimau.
Ini adalah cerita tentang anak kecil bernama Krishna.
Dia tinggal bersama ayahnya di sebuah desa kecil.
Krishna dan ayahnya adalah penggembala.
Mereka mendapat uang dari menggembala sapi.
Tapi Krishna adalah anak yang nakal.
Baginya, setiap hari adalah hari yang baru dengan kenakalan yang baru. Aku harus apa sekarang? Kenapa aku tidak lihat orang lain di sini? Siapa yang akan aku jahili? Aku tidak bisa biarkan hari ini.
Berlalu. Aku sangat bosan. Ayolah, ayolah, pikirkan sesuatu. Lalu kemudian ayahnya Krishna datang untuk melihatnya dan dia terlihat sangat bingung.
Kenapa kau di sini?
Tidak, Ayah. Aku penasaran apa yang harus kukerjakan sekarang.
Baiklah, lakukan satu hal.
Aku sedang tidak enak badan sekarang.
Kenapa kau tidak mengembala sapi di padang rumput dekat hutan?
Baiklah, Ayah, akan kulakukan.
Dan dengar, kau harus memperhatikan mereka dari dekat.
Atau harimau akan memakan mereka.
Aku akan memperhatikan mereka, ayah.
Sekarang aku harus segera pergi.
Sudah waktunya untuk mengembala sapi.
Walaupun Krishna seorang anak nakal, dia tidak pernah mengatakan tidak pada ayahnya.
Sesuai petunjuk ayahnya, Krishna melepaskan tali mereka dan mengembalakan sapi-sapinya di dekat hutan.
Dia mempunyai ketapel di satu tangan dan kayu panjang di tangan yang lainnya.
lalu krishna menemukan ayahnya
lalu krishna menemukan ayahnya
Dengan semua sapinya tiba di padang rumput di dekat hutan.
Dia melihat pohon besar tepat di tengah.
Krishna memanjat dan duduk di atas pohon itu.
Dia mulai menggunakan ketapelnya untuk melempari batu ke tanah.
Tapi kemudian dia merasa bosan.
Tiba-tiba dia berpikir satu trik.
Dia berpikir tentang satu kesenangan dan dia mulai berteriak.
Tolong! Tolong! Harimau! Seseorang tolong aku! Ada harimau di sini! Harimau! Dia akan memakan sapi-sapiku! Seseorang tolong aku! Harimau! Harimau ada di sini!
Sesaat setelah warga mendengar dia menangis, mereka terkejut dan merasa takut.
Oh tidak, Krishna sedang dalam bahaya. Harimau akan membunuhnya.
Kita harus segera ke sana. Ya, cepat, ayo segera pergi ke sana.
Semua orang bergegas dan berlarian untuk pergi ke hutan.
Mereka membawa apa pun yang bisa digunakan sebagai senjata untuk melawan sang harimau.
Warga desa yang sibuk meninggalkan pekerjaan mereka dan pergi untuk menyelamatkan Krishna.
Krishna, di mana harimaunya? Apa kau terluka?
Jangan khawatir, Krishna, kami di sini. Jangan turun dari pohon. Katakan di mana harimaunya.
Ya, di mana dia? Di mana harimaunya? Katakan.
Hahaha. Harimau, harimau apa? Tidak ada harimau di sini. Hahaha.
Lalu kenapa kau berteriak?
Apakah ini gurauanmu?
Krishna, kenakalan apa ini?
Jangan kau lakukan lagi, Krishna. Kau jangan bercanda seperti ini. Kau akan dapat masalah suatu hari nanti.
Kami tinggalkan pekerjaan kami untuk menyelamatkan.
Sudah cukup, Krishna. Candaanmu membuat masalah untuk kami. Kau harus segera berhenti. Lain kali kami tidak akan datang untuk menyelamatkanmu.
Hahaha, jangan marah marah, jangan marah marah. Baiklah, baiklah, aku tidak akan melakukannya lagi.
Krishna tidak henti-hentinya tertawa. Semua warga kembali dengan wajah marah dan kembali bekerja.
Tapi Krishna merasa sangat terhibur dengan semua itu.
Hahaha, ini menyenangkan. Warga yang malang, mereka terlihat ketakutan. Hahaha.
Hari berlalu dan Krishna kembali ke rumah bersama semua sapi-sapinya.
Keesokan harinya, dia pergi untuk mengembala sapinya lagi. Dan hari ini dia memutuskan untuk memainkan trik yang sama.
Tolong, tolong, ada harimau, ada harimau. Dia akan memakan sapi-sapiku. Tolong seseorang!
Sekali lagi, warga mendengar teriakan Krishna di hutan.
Yang tidak tahu tentang candaannya, mereka merasa cemas.
Mereka semua berlari ke hutan untuk secepatnya menolong Krishna.
Krishna dalam bahaya. Ayo kita pergi untuk menolongnya.
Oh iya, anak malang. Bagaimana dia bisa menghadapi harimau sendirian? Kita harus pergi ke sana sekarang.
Iya, ayo pergi. Aku harap dia baik-baik saja.
Sekali lagi, terjebak dengan keluguannya, para.
Warga berlari untuk menolong Krishna di hutan.
Saat mereka tiba di hutan, mereka melihat Krishna duduk dengan aman di atas pohon dan tertawa ke arah mereka.
Hahaha, lihatlah wajah kalian. Kalian itu kenapa?
Tidak ada harimau di sini. Kenapa kau berteriak?
Tidak ada harimau di sini. Hahaha.
Kau ini kenapa? Kau harus hentikan semua ini, Krishna. Kapan kau akan dewasa? Ini tidak benar, Krishna.
Kau mungkin tidak harus bekerja, tapi kami harus.
Kenapa kau selalu saja mencari masalah, Krishna? Ini sama sekali tidak benar.
Kau akan membayar kenakalanmu suatu hari. Kami berlari ke arahmu dan ini balasannya. Lain kali kami tidak akan datang. Ayo pergi.
Iya, ya, itu benar sekali.
Kenapa kalian semua pergi? Apa yang harus aku bilang pada harimau? Hahaha.
Para warga melihat Krishna tertawa. Mereka begitu marah sekarang. Mereka tidak henti-hentinya berteriak ke arah Krishna.
hahaha para warga melihat krishna tertawa mereka begitu marah sekarang mereka tidak henti hentinya berteriak ke arah krishna
Rumput dan menangis meminta tolong. Para warga sudah mulai mengerti tentang trik.
Yang dilakukan oleh Krishna sekarang.
dan mereka tetap urus sedih supaya dia bisa kabur semula
Menghadapinya.
Lalu datanglah segerombolan harimau.
Tidak ada satu orang pun di dalam hutan.
Krishna menangis dan berteriak meminta.
Harimau, tolong, tolong aku, seseorang, tolong aku.
Tapi kali ini tidak ada seorang pun yang datang untuk menolongnya dan tidak ada yang mendengar teriakannya.
Krishna duduk di atas pohon dan terus meminta pertolongan.
Mohon percaya aku, ada harimau di sini.
Sang harimau menyerang sapi-sapiku.
Seseorang mohon tolong aku.
Ini sudah menjadi kebiasaan dia sekarang.
Dia pura-pura berteriak.
Sekarang kita tidak akan percaya.
Iya, kau benar. Aku setuju.
Akan pergi ke sana sekarang.
Iya, aku setuju. Dia melakukan tipuan lagi.
Tidak akan ada yang ke sana.
Aku setuju. Ayo kembali bekerja.
Jangan sia-siakan waktu kita.
Krishna terus meminta tolong.
Tapi tidak ada seorang pun mendengar tangisannya.
Sang harimau menyerang semua sapi satu persatu dan memakan semuanya.
Krishna duduk di sana tidak berdaya.
dia menangis dan menangis
Dia kehilangan semua sapi-sapinya.
Kemudian beritanya sampai ke ayahnya Krishna.
Dia cemas mendengar berita itu dan dia segera berlari ke hutan.
Apa yang kau lakukan, Krishna?
Sapi-sapi ini satu-satunya cara untuk kita mendapatkan uang.
Dan sekarang sapi-sapi itu telah mati.
Bagaimana kita akan mendapatkan uang?
Setiap hari aku selalu memaklumi kenakalanmu.
Tapi ini sudah keterlaluan.
Apa yang harus kulakukan padamu sekarang?
Aku membuat kesalahan besar.
Aku minta maaf, aku membuat masalah lagi.
Aku tidak akan bohong lagi sekarang, Ayah.
Dan seperti itulah Krishna membayar kenakalannya.
Apa kalian setuju kalau yang dilakukan Krishna itu salah?
Jadi katakan, apa yang sudah kita pelajari hari ini?
Bahwa kita tidak boleh berbohong.
Karena setiap kali kita berbohong, maka kita akan kehilangan kepercayaan dari orang lain.
Setiap kali kita berbohong, maka kita akan kehilangan kepercayaan.
Mereka akan percaya satu kali, tapi tidak selalu.
Dan ketika kita benar-benar butuh bantuan seseorang, tidak ada yang membantu.
Itulah sebabnya kenapa kita harus selalu berkata jujur.